Kebanggaan Indonesia, Rio Haryanto. Terima kasih telah hadir di CNN Indonesia Tonight sekali lagi.
Mungkin saya bukan orang yang pertama mengucapkan, tapi Anda hari ini menjadi sosok yang paling banyak dibicarakan.
Menjadi trending topic. Selamat atas prestasi luar biasanya.
Saya ingin bertanya, apa perasaan Anda? Tentunya sebuah kebanggaan luar biasa. Ya.
Ya, tadi kita mendapatkan pengumuman ya dari Manor Racing.
Announcement bahwa saya resmi menjadi pembalap Formula One yang bergabung dengan tim Manor Racing.
Jadi saya sangat terharu dan sangat senang juga karena perjalanannya sangat panjang untuk bisa menuju ke Formula One.
Dan akhirnya hari ini resmi saya bisa bergabung.
Dan tentu ini tidak terlepas dari dukungan.
Dari pemerintah, Pertamina, dan juga keluarga, kedua orang tua saya, para fans dan juga seluruh masyarakat Indonesia.
Dan tentunya juga media-media yang di Indonesia yang telah memberikan support penuh.
Tapi bagi Rio sendiri apa ini, apa ada sedikit menjadi beban nggak sih?
Karena Anda manusia pertama, orang pertama dari Indonesia, pebalap pertama yang akhirnya maju di F1.
Ya, kalau ditanya tentang beban.
Sebenarnya beban itu lebih di hari-hari kemarin.
Di mana saya sempat mendapatkan kabar bahwa mungkin saya dipastikan untuk tidak masuk ke Formula One.
Banyak sekali rumors-rumors, tetapi alhamdulillah akhirnya hari ini kita mendapatkan kabar yang sangat menggembirakan.
Dan untuk beban sendiri ya pasti ada, tetapi ya.
Saya akan berusaha semaksimal mungkin untuk fokus dalam.
Job saya, yaitu untuk memberikan prestasi dan ya mengendarai mobil sebaik mungkin, secepat mungkin.
Tadi Rio sempat menyebutkan banyak sekali rumors, saya yakin juga perjalanan begitu panjang, ada ups, ada downs gitu.
Tapi boleh mungkin di-share ke kita semua juga. Sebenarnya bagaimana sih perjalanan Rio sampai akhirnya Manor Racing ini memilih sosok Rio Haryanto untuk bergabung di timnya? Ya.
Ya, kita mendapatkan tawaran dari tim Manor Racing itu di.

dan kami begitu selesai melaksanakan kesempatannyacert tanker racing itu di akhir pekan tahun dua ribu lima belas
Tapi akhirnya dari support orang tua saya dan juga Pertamina, ya hari ini saya resmi menjadi pembalap F1. Sama.
Menyinggung soal dana, ini banyak menimbulkan kontroversi pro dan kontra.
Banyak yang menilai tidak sedikit tentunya dana yang harus dikeluarkan, kurang lebih 200 miliar rupiah. Ya.
Apa perjalanan sampai dengan itu?
Ya, yang pasti orang memiliki opini yang berbeda dan saya sangat terbuka.
Tetapi ini kan bukan, dana itu tidak digelontorkan kepada saya pribadi.
Tetapi ini adalah buat Indonesia ya.
Ini sebagai investasi Indonesia untuk mempromosikan branding untuk bisa diketahui masyarakat luar negeri.
Dan yang pasti investasi ini.
Akan terkembali lagi ke Indonesia.
Dan dana segini sebenarnya kalau dibuat tim Manor Racing ini mereka masih kurang.
Spending mereka adalah sekitar 120 million juta euro.
Jadi ini adalah tawaran yang sangat murah.
Gitu. Jadi we have to thank to Manor Racing atas tawaran yang sangat bagus ini.
Tapi sejauh ini Rio sendiri merasakan support atau dukungan dari pemerintah?
Indonesia itu sebesar apa sih?
Ya, sangat luar biasa ya.
Di mana dari awal saya mulai karir hingga sekarang.
Pemerintah selalu memberikan dukungan penuh.
Dan ya di belakangan kemarin sempat ada juga isu yang kita kesulitan, yaitu untuk mencari dana.
Tetapi akhirnya salah satu dari perusahaan BUMN telah mendukung.
Dan ya saya sangat bersyukur dan terima kasih sekali lagi kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke yang telah mendukung dan memberikan doa.
Kalau saya tanya, apa sebenarnya keuntungan negara ketika negara menginvestasikan Rio untuk sampai masuk ke ajang F1?
Salah satunya adalah yang saya bilang tadi bahwa ini suatu promosi besar buat Indonesia.
Karena kita akan race di 21 negara yang berbeda.
Dan total audience yang menonton balap Formula 1 itu sekitar 1,8 miliar.
Jadi kalau kita dan juga ada 180, sekitar 180 televisi yang membroadcast balapan ajang Formula One.
Jadi tentu kalau dinilai dari segi promosi atau advertising.
Itu akan sangat menguntungkan.
Apa target yang diberikan oleh Manor Racing kepada Rio?
Dan apa pencapaian atau target yang ingin Rio dapatkan?
Ini adalah F1 pertamanya kan pasti.
Yang pasti target dari Manor Racing sendiri adalah untuk bisa menjadi papan tengah.
Di mana yang sudah kita ketahui bahwa mereka berambisius.
Dan mereka sudah merekrut.

Manner untuk bisa naik ke papan tengah.
Tidak sabar lagi menunggu.
Pramusim di hari Senin.
Yang akan datang nanti.
Target dari Rio sendiri tentunya pasti ingin menang.
Dan ya we.
Come a long way to.
Get to Formula One dan.
Akhirnya impian saya terwujud.
Mungkin mikir ini masih mimpi.
Masih berpikir kalau ini mimpi? Iya.
Tetapi ya sekarang sudah.
Nyata di depan mata dan.
Ya, alhamdulillah, dan target saya adalah.
Untuk bisa menuai prestasi.
Tentunya tidak hanya ikut di ajang.
Atau keberhasilan mungkin yang Rio.
Capai ketika bisa masuk ke
F1 ini tentunya.
Membuka jalan bagi Rio.
Rio lainnya setelah Rio.
Untuk optimis begitu bahwa.
Tidak ada kata tidak bisa.
Untuk bisa masuk ke ajang.
F1. Apa yang
Kepada pebalap-pebalap muda.
Ya, yang bisa saya sampaikan adalah
Jadi kita mesti percaya bahwa dreams itu ada.
Dan kita mesti berusaha keras.
Selain itu juga jangan.
Pantang menyerah karena.
Perjalanan itu akan sangat panjang.
Melewati kegagalan tentunya.
Juga kadang kesusahan juga.
Oke, terakhir saya ingin tanya.
Persiapan yang paling besar.
Sampai nanti untuk.
Menuju F1 apa?
Ya, yang pasti adalah.
Saya tetap harus menjalani.
Latihan fisik untuk menjaga stamina.
Ya, itu saya melakukan.
Ataupun bersepeda dan juga fitness.
Selain itu juga.
Dan Anda rajin sekali.
Ya, saya ya cukup disiplin.
Untuk menjaga stamina saya.
Dan selain itu.
Adalah untuk berkomunikasi.
Dengan tim karena itu faktor.
Yang sangat penting untuk.
Teknis mobil dan juga.
Ini waktunya juga pasti.
Sangat sangat tersisih gitu.
Apa sih yang Anda rasakan?
hidup saya akan
Di mana ya banyak sekali.
Banyak mungkin di stasiun.
Televisi. Dan ya saya sangat.
Berterima kasih atas.
Dukungan dari media seluruh.
Media yang ada di seluruh.
Sepertinya saya tidak akan bisa.
Setelah ini Anda akan
Berangkat besok hari Jumat.
Saya akan langsung terbang ke Barcelona.
Sudah mulai testing.
Jadi ya, kenapa? Testing tuh
Testing apa yang dilakukan nanti?
Ya, yang dilakukan adalah latihan resmi.
Jadi Selama. Selama?
Hari dari.
Tanggal 22 Februari hingga
Februari dan.
Juga tanggal 1 Maret hingga 4.
Maret.
Lalu setelah itu? Setelah itu.
Melbourne tanggal 20 Maret.
Waktunya cukup padat.
Ya, saya harus menggunakan.
Sesi latihan nanti di
Barcelona sebaik mungkin untuk cepat.
Beradaptasi dengan mobil dan juga dengan.
Tim tentunya. Kalau
Rio sendiri melihat masa depan.
Masa depan pebalap-pebalap Indonesia.
Rio bukan pembalap Indonesia.
Pertama yang susah atau.
Menembus ajang F1.
Apa sebenarnya sih ini kendalanya?
Untuk bisa menembus Formula.
One itu dibutuhkan.
Menurut saya ya, salah satu.
Faktor utamanya adalah prestasi.
Talent. Terus yang
Tawaran dari tim Formula One karena.
Seatnya itu sangat terbatas dalam.
Mungkin hanya ada dua.
Seat yang available dan mungkin.
Di tahun berikutnya juga mungkin kadang.
Hanya ada satu. Jadi.
Dan juga yang ketiga adalah
Dukungan dana dari.
Juga dukungan dari.
Masyarakat di negara.
Saya telah mendapatkannya.
Dan saya sangat bersyukur.
Dari keluarga, dari orang tua.
Dari mama, dekat sekali dengan mama.
Iya. Iya, seberapa dekat?
Buat saya sebagai.
Tidak hanya seorang ibu, tapi juga sebagai.
Manajer saya. Jadi.
Setiap jam kita selalu berkomunikasi.
Saya sangat berterima kasih kepada.
Memberikan support yang luar biasa.
Mempunyai ibu yang.
Sangat luar biasa.
Mama selalu ada sama Rio dari pertama kali?
Sampaikan untuk Mama?
Sampaikan untuk Mama?
Ingin mengucapkan terima kasih.
Support yang luar biasa.
Dari awal saya mulai karir.
Saya selalu didampingi oleh mama.
Tidak hanya di on track.
Mama yang selalu.
Arrange schedule saya juga.
Seperti ya Mama.
Dan semua kesuksesan keberhasilan seorang Rio.
Semua keberhasilan dan juga kesuksesan seorang Rio Haryanto didedikasikan untuk?
Ya, yang tentu.
Cita-cita saya dari awal memang.
Untuk bisa menjadi.
Membawa nama Indonesia.
Setelah ini apa? Sudah.
Berhasil menembus
Ya, yang pasti.

Tahun, usia yang masih sangat muda.
Ya, yang pasti.
Berkompetisi aja di Formula One.
Saya juga ingin menuai prestasi.
Jadi the next target.
Atau the next goal.
Untuk bisa menjadi juara dunia Formula One tentunya.
It will be a big challenge lagi.
Ya, we all human.
Dan we all have the chance.
We all have the opportunities.
Untuk bisa mewujudkan.
Dan ya, saya akan berusaha.
Dan terus bekerja keras untuk bisa.
Mencapai itu. Baik.
Sekali lagi saya ucapkan selamat.
Good luck untuk.
Bertanding di F1. Terima kasih.
Terima kasih sudah mengharumkan nama Indonesia.
Ini sebuah prestasi yang luar biasa.
Dan cukup membanggakan di usia Rio yang masih
Ya, setelah.